Jadi mulai ganti cobalah pakai oatmeal, enak juga sih.
Tapi memang harus pintar-pintar masaknya pakai oatmeal yang instan supaya cepat saji.
Ya, jadi ini berbagai macam alternatif untuk apa namanya mengisi, mengasup karbohidrat kita.
Tidak harus melulu nasi putih ya.
Ada nasi merah tadi ya.
Ada juga oatmeal yang tadi Daniar sarankan juga.
Oke, selamat bersahur nanti ya.
Silahkan menggunakan yang tadi kami sarankan.
Nah, berikutnya pemirsa, selain karbohidrat yang paling penting juga adalah masalah protein.
Protein di antaranya bisa didapatkan dari ikan.
Nah, ikan tuna memiliki kandungan protein yang tinggi dan juga lemak yang rendah.
Konsumsi ikan tuna 30 gram sehari bahkan bisa mengurangi resiko penyakit jantung hingga 50%.
Wah, melihat besarnya manfaat mengonsumsi ikan tuna, tidak heran.
Restoran yang menyajikan hidangan tuna segar semakin populer.
Thank you.
Bagi masyarakat Jepang, tuna kualitas premium lebih nikmat dimakan mentah.
Tekstur ikan tuna segar yang kenyal dan tidak amis diolah menjadi makanan yang lezat.
Sebuah restoran di Bali menghidangkan tuna segar yang dipotong langsung di hadapan penikmatnya.

Ikan tuna segar ini diolah menjadi sushi dan sashimi.
Pria yang sudah menetap di Bali selama 25 tahun ini.
Tahu betul kualitas ikan segar yang ia beli.
Umur 10 tahun kalau saya belajar ya. Ikan macam-macam.
Dari umur 10 tahun sudah tahu mana ikan yang bagus.
Mana ikan yang tidak bagus sudah tahu.
Sashimi dan sushi menjadi hidangan kelas dunia.
Yang semakin digemari masyarakat Indonesia.
Untuk menikmati sekiwake atau sashimi dengan beragam pilihan ikan segar ini,
Kalau mengikuti tata cara yang benar adalah.
Menikmatinya dari warna daging ikan yang cerah terlebih dahulu.
Nah, kita akan makan dari Gindara.
Dan terakhir tuna.
Kenapa harus berurutan dari warnanya yang terang hingga yang lebih pekat?
Karena warna yang terang itu mencirikan rasa.
Ikan yang lebih ringan.
Nah, agar ketika kita makan ikan libengan ini,
Cita rasa ikan teri itu masih tetap terasa dan tidak hilang.
Apabila kita makan tuna terlebih dahulu dengan rasa ikan yang lebih pekat.
Ikan mentah yang dimakan ketika masih segar.
Memiliki kandungan protein jauh lebih tinggi dibandingkan dua butir telur.
Selenium dan omega 3 ikan tuna pun merupakan salah satu yang tertinggi.
Dalam satu hari,
Restoran ini bisa menyiapkan 30 kg ikan segar.
Bahkan satu ekor big eye tuna seberat 47 kg ini.
Habis dalam waktu 3 hari saja.
Dalam satu hari rata-rata 200 pelanggan menikmati olahan ikan tuna.
Harga yang dibanderol pun sebanding dengan kualitas ikannya.
Sekali makan bisa menghabiskan 300 hingga 500 ribu rupiah per orang.

Akan dihidangkan serutan lobak seperti ini.
Nah, bagi sebagian orang, ini mungkin hanya dipikir sebagai garnish.
Atau hiasan untuk mempercantik plating dari sashimi.
Namun sebenarnya, bagi orang Jepang,
Serutan lobak ini berfungsi sebagai antibakteri.
Intinya adalah ketika kita memakan ikan segar.
Dikhawatirkan masih ada bakteri di sana.
Dan serutan lobak ini untuk menetralisir atau mematikan.
Bakteri-bakteri yang mungkin masih ada pada ikan-ikan segar di sashimi ini.
Semakin besar produksi ikan tuna,
Maka semakin besar pula pasar hidangan sashimi dan sushi di Indonesia.
Ruli Kurniawan untuk CNN Indonesia.